Iya, Bapak. Tapi kan Sobri juga butuh waktu.
Jangan terlalu lama. Nanti si Tuti dilamar orang.
Yaudah, Sobri jalan dulu.
Memaksa perjodohan, apa hukumnya ya?
Sekarang udah jelas semuanya.
Bapak kamu teh.
Pengen pergi ninggalin kita.
Riak-riak kecil dalam rumah tangga itu biasa.
Seperti kita naik motor.
Perjalanan akan menjadi lebih nikmat.
Ketika kita sampai ke tujuan.
Setelah melewati lubang-lubang.
Akang mau keluar dulu.
Akang teh mau kerja apa?
Ini Akang lagi mikir-mikir.
Jangan kelamaan mikir.
Ntar uangnya keburu habis, keburu tua.
Eh, udah mandi, Gelis?
Ibu masaknya banyak banget.
Sekalian buat bapakmu sarapan.
Itu pun kalau bapakmu pulang.
ibu gak mau ibu
ibu gak mau ibu
ibu gak mau ibu
Mau ibu.
ibu gak mau ibu
Bapak pisah.
Nih, mendingan sekarang.
Kamu bantuin ibu bawa ini ke meja.
Bukunya udah diberesin belum?
Mau dibantuin sama ibu beresin buku?
Untung saya melarang si Akum berpisah sama istrinya.
Ternyata menyuruh pasangan berpisah.
Sama dengan merobohkan masjid.
Si Tuti anaknya Yoyo sekarang tinggal di sini.
Dengerin kalau orang tua ngomong.
Ada apa sih, Pak?
Si Tuti anaknya Yoyo tinggal di sini.
Kalau itu teh Sobri.
Dia juga udah dengar.
Dia teh temen lama kamu ya?
Emang waktu masih kecil kan?
Usianya sama kamu beda 2 atau 3 tahun.
Ya, kalau selisih umur mah.
Sobri juga nggak ingat, Bapak.
Oh, ya bukan buat Bapak.
Kalau buat bapak mah beda usianya jauh.
Buat kamu maksudnya.
Si Dede itu sudah tidak ketahuan.
Kenapa kamu dipisahkan?
Pasti ada alasannya.
Mungkin menurut Allah.
Dadai itu tidak baik buat kamu.
Tapi kan Sobri juga butuh waktu.
Jangan terlalu lama.
Nanti si Tuti dilamar orang.
Yaudah, Sobri jalan dulu.
Kelihatannya begitu. Kelihatannya apa kedengerannya?
Kang Dadang. Kedengeran.
Jelas.
Masalahnya di mana sih? Si Akum selingkuh sama Entin. Padahal Akum nggak selingkuh, tapi tetap.
Dibilang selingkuh. Ini anggap aja saya mengerti ya. Gini, habis ini kamu ke rumahnya si Akum ya.
Kamu ngapain? Hah? Kamu jalan kaki, saya naik motor. Kamu berat. Kang, badan saya mah enteng.
Ya kamu enteng, tulalit kamu yang berat.
Entin. Kang Aceng. Mau ke mana? Saya mau ke pasar, mau belanja.
Kang Aceng teh dari mana? Dari habis nganterin Edward sekolah. Wah, hebat atuh namanya keren.
Biasa aja, Tin. Ah. Ya udah kalau gitu Akang anterin ya. Ayo udah jangan malu-malu, ayo naik yuk. Yuk.
Pegangan yang kenceng, Tin. Iya, Kang. Udah.
Ada gajah di balik batu.
Maaf, ada batu. Iya, Kang. Assalamualaikum.
Cara membuat cilok, bahan-bahannya tepung kanji, terigu, air panas, garam.